Saya sudah lama tuh gak ketemu Bu Sarah.
Bu Sarah baik-baik aja kan, Pak?
Ya, baik baik aja.
Alhamdulillah kalau begitu ya, Pak.
Terlihat sekali papa nggak mau ditinggalkan mama sendirian.
Karena papa sangat mencintai mama.
Mungkin Mas Al akan seperti ini juga kalau suatu hari aku mendadak pergi.
Ya, terima kasih banyak, Ibu.
Kabarin Kiki dulu deh ah.
Gue harus update berita kejadian yang ada di Pondok Pelita ini.
Apa gue minta.
Bantuan temen temen gue di jalanan ya buat nyariin Tante Sarah.
Tapi ini kan Tante Sarah sengaja ngilangin diri.
Bukannya diculik atau gimana.
Berarti dia sembunyi nih.
Bakalan susah nyarinya juga.
Kira-kira Tante Sarah lagi mau ke mana?
Bisa gak sih pelan-pelan gitu loh.
Atau enggak kasih kode kayak atau apa kek. Lemah jantung gue lama-lama nih.
Saya nggak tahu ya apa ya, ibu saya cuma ngetes doang.
Atau hatinya ibu saya udah luluh.
Kita bisa dapat restu dari ibu saya.
Saya nggak bisa buat nemuin ibunya Pak Riza dulu.
Karena suasana Pondok Pelita ini lagi nggak bagus.
Emang belum tahu beritanya ya?
Tante Sarah kan ngilang.
Kabur dari rumah.
Ini makanya Om Surya mau dibawa kemari.
Biar dia di sini dulu, di Pondok Pelita dulu.
Karena di rumahnya tuh kagak ada siapa siapa.
Si Elsa juga lagi kagak ada, lagi dinas ke luar negeri.
Eh, luar kota, nggak tahu dia pokoknya jauh dah.
Kalau gitu saya harus bantu Bu Andi untuk cari Bu Sarah.
Lebih baik jangan dulu, Pak. Kita harus tahan dulu.
Kita belum tahu nih.
Mending kita nunggu komando dulu, baru habis itu kita bisa jalan.
Saya juga tadi mikirnya kayak gitu.
Pengen minta tolong teman-teman saya di jalanan.
Ya udah deh, saya ikutin kamu. Kita tunggu komando dulu.
Ngapain ke dapur?
Tadinya ini saya ngantuk banget, Mir.
Terus saya ngelihat kamu.
Jadi sekalian saya mau sampaikan amanat dari ibu saya.
Yaudah, tenang. Saya bikinin, oke?
Mir, makasih Mir.
Pasti kamu lagi belajar untuk menjadi.
Istri yang baik ya.
Istri-istri yang baik lo. Udah tau lagi genting kayak gini.
Halo Jar. Iya, Pak.
Tolong kamu kerahkan anak anak buah kamu.
Untuk mencari posisi Ibu Sarah di mana.
Mamanya Elsa. Baik, Pak.
Segera saya kerjakan.
Sebenarnya apa ya penyakit Ibu Sarah?
Sampai dia memilih untuk pergi dari rumah.
Soal lonceng Molucca, Jar.
Saya tetap mau acara ini.
Diadakan secara tertutup.
Jadi hanya tamu undangan saja yang bisa masuk.
Dan saya juga tidak mau Pak Aldebaran ini.
Menggunakan kesempatan ini.
Ada satu cara lagi, Pak.
Supaya Aldebaran tidak bisa menyelinap masuk.

Aku
Aku
Wajah Pak Surya terlihat sedih banget.
Berarti benar kata Mirna.
Kalau Bu Sarah perginya tanpa pamit dari rumah.
Coba lihat itu ada siapa.
Yuk. Satu, dua, tiga.
Kok Oma Sarah nggak diajak ke sini?
Oma Sarah lagi jalan-jalan dulu sendiri.
Tapi nanti kalau udah selesai jalan jalannya.
Nanti Oma Sarah juga pulang.
Terus ke sini mungkin.
Rena kangen sama oma ya?
Oh ya, Pak Randy.
Masih ada lagi mungkin yang bisa saya bantu?
Kamu kok belum pulang?
Iya, Pak, soalnya Pak Randy juga kan belum pulang.
Saya takutnya Bapak butuh apa-apa terkait kerjaan.
Begini sih, saya lagi menyelidiki sesuatu.
Saya pengen tahu kapan Moluka ini launching.
Ya, rencananya saya ingin datang dan ingin ketemu.
Kamu tahu informasi nggak tentang ini?
Saya sih dapat info, Pak.
Kalau launching produk Moluka ini akan dilakukan secara private.
Kok aneh sih?
Nah, justru itu, Pak.
Saya juga ngerasa aneh.
Jadi hanya tamu-tamu undangan aja yang boleh datang.
Ya, tapi ini bukan hambatan buat saya.
Saya tetap akan cari cara dan mengatur semuanya.
Tapi untuk soal ini saya butuh bantuan kamu, Vel.
Saya bisa bantu apa, Pak?
Ya, jadi gini Vel.
Udah waktunya makan malam, kita makan dulu gimana?
Iya, makan ya, Pak, ya.
Papa dari siang belum makan loh.
Papa belum lapar.
Makan duluan aja ya.
Opa gak mau makan.
Gara-gara gak ada oma ya?
Aku juga gitu. Kalau mama, papa nggak ada.
Harusnya sih nggak boleh ya.
Terus jadi Rena mau nemenin opa makan gak?
Yaudah kalau gitu mama minta tolong Mirna dulu. Mirna, Mirna.
Oh, lagi disiapin juga, Bu.
Tapi emang maaf ya, Bu, agak lama.
Ya nggak apa-apa, it's okay, take your time, nggak ada Kiki kan soalnya.
Ya udah kalau gitu aku bantuin ya.
Mama ke dapur dulu ya.
Ini saya ke ruang kerja sebentar nggak apa-apa?
Nanti langsung nyusul.
Papa mau kerja dulu sebentar.
Sama mama dulu.
Sama mama dulu boleh nggak?
Alhamdulillah.
Tempatnya cukup menenangkan.
Bertemu orang baik di jalan.
Mengantarkan aku ke tempat penginapan seperti ini.
Aku harus bisa menerima ini semua.

Hidup dan mati sudah ditetapkan Allah.
Dan jika memang umurku tidak panjang, setidaknya aku bisa merasakan kehidupan bahagia.
Sebelum akhirnya meninggalkan Papa, Elsa, dan Andin untuk selamanya.

Harus cari tahu ke rumah sakit nih. Sebenarnya hasil labnya Mama Sarah itu apa ya sakitnya?
Sekarang posisi Mama Sarah juga lagi menghilang.
Apa saya split aja sama Randy ya?
Randy cari Mama Sarah, saya cari informasi ke rumah sakit.
Alhamdulillah, kerjaan hari ini beres juga.
Semoga aja perjalanan sampai apartemen lancar, jadi bisa cepet istirahat.
Halo Pak, assalamualaikum.
Ada apa ya, Pak?
Mama Sarah pergi dari rumah.
Bu Sarah pergi, Pak.
Kalau akhir-akhir ini Mama Sarah itu kan sempat sakit.
Waktu Mama Sarah periksa ke dokter, terus ngelihat hasil labnya.
Ya.
Sarah agak terpukul sama hasilnya.
Makanya sekarang Mama Sarah mutusin untuk keluar dari rumah dan menenangkan diri.
Saya juga nggak tahu kenapa alasannya.
Terus Pak Surya gimana, Pak?
Ya, sekarang Papa Surya ada di rumah saya.
Cuman sedih terus.
Semoga Bu Sarah nggak kenapa-napa ya, Pak.
Nih, sekarang saya mau minta tolong sama kamu ya.
Kamu cari Mama Sarah.
Kalau udah tahu kasih tahu saya ya.
Pokoknya kalau saya mendapatkan update apa pun saya akan kasih tahu Bapak.
Satu lagi, Ren.
Jadi kamu jangan sampai cerita ke Jessica ya.
Takutnya Jessica nanti ngasih tau Elsa.
Oh ya, baik Pak, baik.
Seperti yang gue udah bilang.
Gue akan melakukan semuanya secara perlahan-lahan namun pasti.
Tinggal tunggu tanggal mainnya aja.
Makasih ya, Di.
Kamu udah mau jemput aku dari kantor.
Ya Bel, sama-sama.
Justru saya nggak enak.
Kamu malah nunggu lama gara-gara saya harus.
Lembur dulu hari ini.
Gak usah gitu, Di.
Gak apa-apa kok, aku juga.
Nungguin kamunya sambil ngerjain kerjaan aku yang lain.
Kamu kenapa, Di?
Kok dari raut wajah kamu kayak lagi banyak banget pikiran.
Ya lumayan lah, Bel.
Biasa soal kerjaan.
Karena Maharatu kan belum mendapatkan brand ambasador sampai sekarang.
Ditambah saya dapat kabar kalau.
Ibu Sarah pergi dari rumahnya.
Pergi dari rumah.

Bukan Sarah lagi sakit.
Dan waktu itu kamu mau nyariin Tante Sarah rumah sakit.
Kok pergi dari rumah?
Maksudnya pergi dari rumah gimana, Di?
Ya saya sih nggak tahu ya kronologi.
detailnya seperti apa
Detailnya seperti apa.
Pak.
Elsa udah tahu belum ya soal ini?
Aku kasih tau Elsa aja ya.
Bel, Bel, jangan.

Pak sudah minta untuk menyembunyikan soal ini dari Mbak Elsa.
Soalnya ya Pak Surya khawatir Mbak Elsa jadi kepikiran di sana.
Mbak Elsa kan lagi kerja di luar kota.
Iya sih, benar juga kamu.
Ya Allah, Sarah.
Aku jadi ngerasa gak enak banget Dedi sama Elsa.
Kamu jadi merasa gak enak sih sama Elsa?
Ya harusnya aku gak nugasin dia dong keluar kota.
Ini malah aku nugasin dia.
Keluar kota, walaupun awalnya dia juga udah kayak bilang mamanya lagi sakit.
Tapi ya karena aku udah nggak tahu siapa lagi yang harus aku kirim.
Emang cuma dia doang yang bisa pergi ke sana.
Jadi aku tetap berangkatin dia.
Padahal kan dalam kondisi seperti ini seharusnya Tante Sarah pasti butuh banget Elsa untuk nemenin.
Bel, ini bukan salah kamu, Bel.
Ya, siapa yang tahu kejadian ini akan terjadi, ya kan?
Dan ini kan udah keputusan dari perusahaan kamu.
Semua karyawan harus profesional dong dengan kerjaannya.
Jadi kamu jangan khawatir ya, jangan merasa bersalah.
Makan yang benar ya. Lagi.
Sekarang lagi makan apa itu?
You want chicken, sayang?
Kapan?
Pasti mikirin mamahnya.
Semoga ada kabar baik soal Mama Sarah.
Sementara kita di sini makan.
Mama udah makan apa belum ya?
Kamu kenapa malah pergi sih, Ma?
Kenapa gak ngajak aku untuk menanggung sakit kamu, Ma?
Aku gak mau mama sedih.
Dan merasakan sakit sendiri, Ma.
Ada aku kok, Ma.
Kamu gak sendiri.
kamu gak berhasil
Opa malah melamun?
Makan dong, Opa.
Papa lagi mikir.
Mikir apa, Opa?
Opa beruntung banget.
Punya cucu yang pinter kayak Rena, kayak Askara.
Makasih ya, Opa.
Askara bilang makasih sama Papa.
Thank you, Opa.
Thank you, Opa. Ya.
Kata bu guru.
Nurun dari mama.
Sekarang teman-teman aku.
Gak bully aku lagi.
Eh, bagus dong.
Malah sekarang jadi puji-puji.
Kamu udah bilang makasih belum?
Udah dong, Ma.
Yang suka bully aku.
Sekarang mau temenan sama aku.
Mama aku hebat.
Hebat dan cantik.
Alhamdulillah, Gemoy bisa mencairkan suasana di meja makan.
Jadi nggak sedih-sedih banget.
Om pakai ini Om, ayam gorengnya Om. Biasanya.
Selalu nemenin aku.
Obat ini aku harus habisin atau enggak ya?
Nantinya juga penyakitku akan tetap berujung.
Aku masih kepikiran deh sampai sekarang sama kondisinya Tante Sarah.
Semuanya pasti khawatir lah.
Dan prihatin dengan kondisi seperti ini.
Aku mohon pokoknya anytime kamu dapat.
Update kabar tentang Tante Sarah, tolong kamu langsung kasih tahu aku ya, Di.
Tapi tolong juga ya.
Tolong kamu janji sama saya.
Pasti dia, I will keep this. Aku gak akan ngasih tau ini ke Elsa karena aku tahu kondisinya.
Yaudah kalau itu saya kembali ke unit saya ya.
Ya, makasih ya Di, kamu udah anterin aku.
Oh iya Pak Bos, kalau begitu kita berdua izin balik ke pos.
Ini nih ngomong mulu sih dari tadi.
Pak. Bos.
Kamu kerahkan semua teman teman kamu.
Minta tolong sama mereka cari Mama Sarah.
Mama Sarah itu kabur dari rumah.
Itu yang buat Papa Surya sedih, makanya saya ajak Papa Surya untuk nginep di sini daripada kepikiran terus sama Mama Sarah di rumah kan.
Tapi yang bergerak teman-teman kamu aja.
Kamu tetap di sini, jagain rumah, jagain keluarga saya.
Khususnya dari Abimana.
Dan saya minta waspada.
Makasih ya.
Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi.
Sembuhkanlah hamba dari penyakit yang mematikan ini.
Karena hamba masih ingin beribadah kepadamu, ya Allah.
Selama ini ibadah hamba kurang sempurna.
Berikanlah hamba kesempatan lebih lama lagi untuk beribadah, ya Allah.
Hamba masih ingin melihat suami hamba.
Izinkan hamba bisa menyaksikan itu semua.
Dan izinkan hamba bisa merawat mereka, ya Allah.
Juga keikhlasan dalam menjalankan takdirmu ini, ya Allah.
Hasil tes darah mama yang pas aku sama papa.
Dokter memang waktu itu harus cek lagi, harus cek lebih menyeluruh lagi.
Tapi Sarah nggak mau.
Dia melihat dari hasil itu katanya udah oke.
Gak ada masalah.
Cuman kan kita yang melihat, bukan dokter yang lebih menjelaskan detail.
Tapi aku akhirnya minta mama untuk check up lagi.
Biar tahu lebih jelas.
Tapi aku nggak tahu hasilnya gimana karena yang megang mama.
Jadi hasil cek ulang itu sudah dipegang sama Bu Sarah.
Apa bisa kita minta lagi dari pihak rumah sakit untuk bikin salinan atau kopinya?
Harusnya sih bisa ya, harusnya ya.
Coba kasih lihat Al, ini hasil tes darah mama yang pertama kemarin.
Darah mama kemarin.
Ini belum yang ulang ya.
Tapi belum ketahuan vonis ya memang.
Jadi waktu itu papa sempat minta mama untuk cek general check up full.
Mama gak mau.
Melihat hasil ini mama udah puas.
Katanya nggak ada masalah.
Tapi lagi-lagi kan kita bukan dokter.
Harusnya dokter yang menjelaskan.
Makanya abis itu aku paksa mama.
Untuk check up lagi.
Dan akhirnya mama mau.
Tapi dengan satu syarat, nggak boleh ada yang tahu.
Makanya hasilnya mama yang pegang.
Dan akhirnya jadi kayak gini.
Ini hasil tes darah mama ini besok coba saya bawa ke rumah sakit biar langsung dibaca sama dokter.
Biar kita tahu mama itu sakitnya apa.
Atau enggak gini, Ma.
Dia juga dokter.
Kalau misalnya kita mau dapat hasil yang lebih cepat.
Dan besok kamu juga double check rumah sakit.
Untuk baca hasilnya.
Apa melihat perempuan ini?
Right.
Maaf Pak, kami nggak pernah lihat.
Terima kasih ya.
Mendingan papa cari sana, aku cari sana ya, Pa.
Lihat perempuan ini nggak, Mas?
Mas lihat ini nggak, ibu-ibu ini nggak?
Soalnya.
Terima kasih banyak ya.
Udah ketemu belum?
Gak ada satupun yang lihat mama.
mereka juga gak ngeliat mama
Terus kita ke mana lagi?
Mau ke rumah temen temennya mama?
Ya, kita ke rumah teman-temannya mama deh.
Siapa tahu mereka.
Ada yang tahu?
Atau mungkin mama di sana malah.
Saya sudah lama tuh gak ketemu Bu Sarah.
Bu Sarah baik-baik aja kan, Pak?
Ya, baik-baik aja.
Alhamdulillah kalau begitu ya, Pak.
Terlihat sekali papa nggak mau ditinggalkan mama sendirian.
Karena papa sangat mencintai mama.
Mungkin Mas Al akan seperti ini juga kalau suatu hari aku mendadak pergi.
Ya, terima kasih banyak ya.
Jadi seperti yang saya bilang tadi.
Kami dari pihak Maharatu sengaja untuk agak sedikit memberikan spasi dari launching kita terhadap kompetitor kita.
Ya, intinya kenapa kami mundurkan supaya persiapannya lebih matang.
Karena saya nggak mau terkesan terburu-buru.
Nanti jadi nggak bagus juga kan.
Semoga kali ini mereka percayalah.
Karena sebenarnya ada beberapa kendala termasuk figur BI yang belum saya dapetin.
Kalau pendapat itu saya setuju, Pak Al.
Daripada kita buru-buru memutuskan untuk launching.
Malah nanti jatuhnya tidak maksimal. Iya.
Jadi lebih baik menurut saya kita sabar sedikit saja.
Lagi pula kemunduran launching kita juga tidak terlalu jauh nanti.
Saya juga nggak mau memberikan jarak yang sangat lebar.
Terhadap kompetitor.
Karena kan sebentar lagi kompetitor juga akan launching kan.
Ya, mudah-mudahan apa yang kita berikan bisa lebih daripada kompetitor nantinya.
Saya harap kita dapat hasil yang lebih maksimal.
Ya, terima kasih atas pengertiannya.
Kalau rapat sudah selesai.
setelah itu saya pamit ya pak
terima kasih pak
Selamat malam, Pak.
Terima kasih, Pak. Pak.
Bisa lihat sebelah sana, Pak.
Karena bagaimanapun juga.
Kita akan bekerja sama.
Dari cara Pak Sutri itu bersikap dan bicara.
Seperti ada yang